Tapi semua ini kami lakukan untuk Benny, ya Allah.
Duluan ya, Pak.
Sekarang Benny udah bisa dibawa ke Singapura.
Jangan sekarang ya.
Lagi ada urusan.
Ini ada sedikit untuk biaya berobat Benny.
Semoga Allah membalas kebaikan ini.
Sekali lagi, kami mengucapkan banyak terima kasih sama Pak Irawan.

Kamu butuh istirahat supaya kamu gak sakit.
Kalau saya pulang siapa yang jagain ayah, Sus?
Saya yang akan jaga ayah kamu, Tasya.
terima kasih banyak ya bu